Kemudian yang terakhir yang di zaman saksi yang mengenai kurban ini ya, sapi kurban ya. Ya. 360 juta rupiah.
Ini bagaimana ini? Kronologisnya bisa dijelaskan singkat, permintaannya seperti apa?
Pengetahuan saya awalnya itu enggak sebesar itu.
Jadi hitungannya dikonversi pertama itu 3 ekor, kemudian berubah lagi tambah lagi 3 ekor, totalnya jadi 12 ekor.
Yang kita hanya memberi uang saja yang dimintanya. Tapi jumlah uang itu kurang lebih sekira kurang 12 ekor sapi.
Nah, ini dimintanya oleh siapa ini? Ini kan bahasanya kan sapi kurban ya.
Apakah untuk pada saat itu atas nama Pak Menteri dikumpulkannya atau menjadi pribadi-pribadi nih sapi kurbannya?
Permintaan uangnya itu bagaimana dulu?
Pemerintahnya mekanisme sama dari melalui biro umum ya.
Melalui biro umum sepengetahuan saya itu.
Nah, khusus yang sapinya ini pada saat itu sepengetahuan saksi itu memang dilihat PSP ada sapinya atau uang gelondongan 360?
Uang itu untuk di, jadi menghitung 360 itu berdasarkan ekor.
Tadi saya sampaikan total di PSP itu dibebankan 12 ekor sehingga nilainya kurang lebih
Tapi apakah itu sapinya ada dibeli atau tidak segala macam saksi tidak?
Hanya uang aja begitu. Dibeli atau tidak, atau mau dikasih korban ke mana kita nggak tahu.
Tidak tahu mau dikasih ke mana, dibeli betul atau tidak.
Memang tidak pernah ada acara waktu itu, ini loh yang dibeli 12 ekor PSP.
Tidak pernah saksi acara bersama di kantor?
Kadang kan di kantor ada ya kita kurban dari kantor berapa ekor.
Uang yang 360 yang kurban ini, ke siapa nih sapi kurban ini penyerahannya?
Pak Lukman tadi yang tahu penyerahan, saya nggak tahu persis ke.
Tidak tahu persis, saksi hanya tahu pengumpulan dari direktur.
Ada kewajiban, dengan saya itu hanya tahu ada kewajiban untuk sapi korban, nilainya kurang lebih sekian.
Nanti baru disetorkan ke biro umum ya.
Yang bisa ditagih Pak Zulkifli ataupun Pak Sekjen tadi ya.